Pengetahuan dimiliki oleh para aktivis itu.
Bimbingan teknis dari 11 PPLN yang tergabung dari seluruh Australia, New Zealand dan Oceania.